Kejatuhan Silicon Valley Bank atau SVB membuat pasar keuangan global cemas.
Bank yang memiliki aset lebih dari 2.700 triliun rupiah ini dinyatakan bangkrut pada Jumat pekan lalu.
Pemerintah Indonesia pun angkat bicara terkait kejatuhan SVB yang membuat gejolak pasar keuangan Amerika Serikat.
Menteri Keuangan Sri Mulyani menyebut hingga kini pihaknya mewaspadai dan memonitor.
Efek dari bangkrutnya SVB terhadap kondisi global, termasuk Indonesia.
Sri Mulyani menyebut kegagalan SVB menjadi pelajaran bagi dunia keuangan.
Perkembangan yang akan terjadi di Amerika Serikat tentu itu patut untuk kita terus monitor secara detail.
Karena dalam kondisi yang tidak rasional, terutama behavior dari masyarakat yang khawatir.
Atau bahkan pada level yang cukup ketakutan.
Ini bisa menularkan sesuatu yang harus kita waspadai.
Juga akan terus memonitor perkembangan yang ada agar meyakinkan bahwa penularan dari kondisi itu tidak terjadi.
Kita juga tetap mewaspadai apakah pola bisnis yang sama bisa menimbulkan kerawanan.
Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan pun turut buka suara terkait hal ini.
Namun ia melihat kejatuhan SVB.
Masih belum berdampak pada Indonesia.
Kendati demikian, Luhut mengingatkan untuk selalu hati-hati terhadap segala kemungkinan yang bisa terjadi.
Sebelumnya, Silicon Valley Bank, bank terbesar ke-16 di Amerika Serikat,
Mengalami kegagalan setelah para deposan yang mayoritas pekerja perusahaan teknologi.
Dan perusahaan dengan dukungan modal ventura mulai menarik uang mereka.
Karena khawatir dengan kondisi bank itu.